Malam berkabut.
Malam berkabut duduk di pinggir kolam.
Ini ada apa ini ribut-ribut malam-malam begini?
Jadi begini Ustadz Musa.
Ini Bapak Juki yang terhormat ini.
Mau nengokin anaknya.
Anginnya udah mulai ada.
Anginnya berat sebelah.
Mungkin karena berat badan Pakde sama Pak Srikiti nggak pas.
Coba tukeran posisi deh ya.
Karena berat badan tuh mempengaruhi gerak angin.
Pak Ade ada di sebelah kiri saya.
pak sedikitin di sebelah kanan
Coba dibalik deh.
Balik, balik, balik.
Soalnya berat badan menentukan.
Situ ya udah.
Ini anginnya mulai stabil nih.
Coba mundur lagi, mundur, mundur.
Terus, terus, terus.
Terus, terus, terus, terus, terus, terus.
Udah pasti.
Terus, mundur lagi dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi.
Lihat nih layangannya nih.
Udah tinggi terbangnya kan?
Kok Pak De sama Pasrikiti?
Kayaknya aku mau bikin bentuk kapal ini. Bisa.
Kan kita udah ya bikin kaligrafi kapal.
Ya, kan itu kaligrafi.
Ini kan ini jamban.
Yang lain aja dong.
Tapi aku maunya kapal.
Berisik banget sih.
Mending kamu pindah kelompok aja ke kelompok aku.
Kan ada si Lukman, si Indra.
Ada aku juga.
Nggak usah ikut campur.
Kamu juga kayak nggak ngebos aja.
Itu si Indra sama Lukman siapa?
Oh, jadi kamu mau ngadu domba Dodot sama aku ya?
Emang aku domba?
Sesungguhnya adu domba itu nggak baik.
Ini pensil warna aku.
Udah biarin aja dulu.
Denger mah kalau Sobri.
Ini sama aja.
Kan aku udah bilang.
Nggak boleh adu domba.
Adu domba itu nggak baik.
Tapi kan.
Bukan aku yang adu domba.
Si Sobri itu.
Kalau kamu masih pengen bikin kapal laut.
Mendingan aku sama kelompok yang lain aja dah.
Kok begitu, Dot?
Kamu kenapa bengong?
Kamu masih bingung ya mau bikin apa?
Emang kenapa sih harus buat layangan?
Juga kan nggak boleh main layangan di sini.
Jadi kalau kita nggak buat layangan.
Terus kamu yang kamu pikirin tuh apa?
Apa ya tadi?
Aku juga lupa sih.
Udah gak usah dibahas.
Kayaknya kita nggak pernah lagi deh ngerjain Haikal.
Gimana kalau kita kerjain dia?
Gimana cara kerjainnya?
Ngerti kan?
Tinggalin.
Ah.
Kapan kita
Kerjain si Haikal tuh. Kita tunggu Ustadz Musa atau Ustadz Ridwan selesai patroli. Oh, jadi sekarang.
Ngerjainnya? Iya. Emang gimana caranya aku sih dong? Pelit banget. Lukman. Wayahnya kita ngopi dah.
Ah, elah pakai ganggu aja lagi, kagak boleh orang lihat senang lagi ngopi.
Buset, tuh bocah, lah gua pakai dicuekin.
Juga. Gua mau masuk ke dalam, mau ngeliat anak gua, si Amalia. Mau ngeliat Mamalia? Lah emang ini kebun binatang.
Woi, Amalia itu putrinya Bos Juki, bukan Mamalia. Ada. Iya, saya lupa. Bapak Juki yang terhormat belum.
Juga sehari Amalia mondok di sini, ngapa udah ditengokin aja?
Oh. Yuki Herlino di sini kan seorang donatur kan. Jadi wajib gua nih melihat keadaan pesantren.
Ini mobilnya nggak mau dimasukin sekalian? Iya, ini mobil bawa pulang ya dah. Lah, bawa pulang. Lah, emang Bapak Juki
Di mana tinggal ya? Kagak jauh rumah dari sini. Dari sini lurus.

begini ustaz musa ini bapak juki ini menganek menekankan tetap di tempat kancing dan dicending bepang berwarna paleberbera pada tahun dua ribu dua puluh dua
Ini Ustadz Musa, ini Bapak Juki yang terhormat ini mau nengokin anaknya.
Kalau untuk berkunjung ke Kunanta malam-malam begini udah pasti nggak bisa, Pak Srikiti ya.
Di sini ada peraturannya, tapi karena saya ini Ustadz Musa yang mulia dasantun dan juga baik hati.
Maka saya akan mengizinkan ya Pak Juki ini untuk menginap.
Tapi dengan catatan.
Nggak boleh itu nginep di kamarnya santriwati.
Ya, terutama nggak boleh.
Dan juga nggak boleh nginep di kamar santriwan.
Ada kalau mau di lantai satu tuh.
Jadi Juki Herlino di lantai 1.
Jadi ceritanya begini.
Alkisah ada orang tua yang sangat menyayangi anaknya.
Anaknya, orang tua ini selalu menuruti apa pun yang anaknya minta.
Dan saking sayangnya, orang tua ini selalu mengikuti anaknya ke mana pun dia mau pergi.
Haikal, Dodot.
Maaf nih ya, malam-malam Ustadz Musa yang mulia dasantun ini mengganggu tidur kalian ya.
Perkenalkan, ini Bapak Juki.
Itu namanya penyakit.
Jadi beliau ini bapaknya Amalia.
Sekaligus donatur di Kunanta.
Jadi pada malam hari ini beliau ini akan nginep di sini.
Kenapa nggak di kamar santri yang lain?
Jadi begini Haikal, seluruh kamar santriwan yang lain sudah penuh.
Tadinya malah ini Pak Ustadz Musa ini mau taruh Pak Juki ini dalam tanah.
Cuma takutnya nanti malah ngobrol sama cacing bukannya tidur.
Ya udah kalau gitu silahkan mau tidur di mana Pak Juki?
Juki Herlino mau tidur di atas aja.
Terus saya tidur di mana, Ustadz?
Ulala, iya ya. Pak Juki, gimana kalau Pak Juki di atas loteng?
Jadi nyampur sama kucing dong.
Aduh gimana ya?
Haikal, kamu tidur di.
Harus saya cek ini.